Presiden Joko Widodo telah memastikan kabar seorang WNI yang positif terjangkit virus corona di Singapura.
Meski begitu, Presiden Jokowi mengaku bersyukur hingga saat ini belum ada warga di Indonesia yang dinyatakan positif terjangkit virus corona.
Presiden pastikan WNI tersebut kini telah ditangani oleh otoritas pemerintah Singapura, didampingi oleh pemerintah Indonesia melalui KBRI.
Wanita yang bekerja sebagai asisten rumah tangga tersebut adalah salah satu dari 6 kasus baru yang dilaporkan pemerintah Singapura. Kita ini patut bersyukur, bersyukur bahwa negara kita Indonesia tidak ada, belum ada yang namanya virus corona. Bahwa ada satu WNI kita yang ada di Singapura masih ditangani oleh Singapura dan tentu saja didampingi oleh
Hal serupa juga disampaikan Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto yang menyerahkan tindak lanjut penanganan WNI positif corona di Singapura kepada pemerintah Singapura sebelum akhirnya dilimpahkan penanganannya ke pemerintah Indonesia.
Sementara itu, terjangkitnya satu WNI di Singapura membuat pemerintah semakin meningkatkan kewaspadaan di seluruh pintu masuk negara, termasuk pelabuhan dan bandara.
Pemerintah juga menghimbau agar warga yang akan melakukan perjalanan ke Singapura dalam waktu dekat untuk tetap waspada dan selalu menjaga kesehatan.
Apalagi di Singapura terbukti sudah ada kasus penularan corona.
Dari orang ke orang.
Tim Liputan CNN Indonesia.